Debat Pilpres 2019 ditanggapi beragam oleh masyarakat.
Hasil debat Pilpres ini juga meninggalkan beberapa persoalan.
Dalam proses penegakan hukum bagi capres dan cawapres yang nanti akan terpilih.
Debat pemilihan presiden 2019 yang pertama dilaksanakan pada Kamis malam.
Januari 2019 dengan mengangkat tema.
Hukum, HAM, korupsi, dan terorisme.
Bagi sebagian masyarakat, jalannya debat dianggap kurang menarik.
Namun sebaliknya, ada yang beranggapan bahwa jalannya debat cukup informatif dan positif.
Sebenarnya ngelihat mereka tuh jadi bersaing dengan apa sih kelebihan sama kekurangannya buat menjadi presiden. Terus ya lebih tahu apa sih seluk-beluknya gitu, mereka mau jadi presidennya kayak gimana. Terlalu biasa-biasa aja ya. Kita sudah prediksi aja mungkin jawaban-jawaban dari para kandidat presiden yang seperti itu. Kita pengen yang lebih greget. Untuk debat Pilpres semalam itu saya ngelihat untuk format acaranya sendiri masih kayaknya nggak terlalu terbuka untuk menyampaikan visi misi masing-masing calon. Kalau untuk dari gagasan masing-masing calon juga karena keterbatasan waktu, jadi nggak bisa terlalu detail seperti apa. Dari hasil debat Pilpres 2019, siapa pun nanti capres-cawapres yang terpilih, baik itu pasangan Jokowi Ma'ruf Amin
Atau pasangan Prabowo Sandi.
Guru Besar Hukum Universitas Padjadjaran Atip Latipul Hayat.
Menyatakan bahwa ada pekerjaan rumah bagi masing-masing calon.
Untuk menyelesaikan persoalan hukum.
Pak Jokowi menang, mendungnya itu apa?
Kan dari yang sekarang, beliau modal dari 4 tahunnya tidak cukup.
Memberikan trust kepada masyarakat.
Tapi bisa menjadi cerah kembali apabila Pak Jokowi itu membalikan yang sekarang.
Nah, ke Pak Prabowo itu menjadi mendung karena dia akan terbebani.
Juga dengan pengalaman personalnya.
Itu yang harus segera dihapus oleh beliau.
Nah, lewat apa?
Lewat kebijakan-kebijakan cukup radikal fundamental.
Selain itu ada pula faktor-faktor utama yang harus dipahami.
Bagi masing-masing capres-cawapres agar hukum dapat ditegakkan.
Untuk kedua pasangan ini harus mereka paham betul.
Bahwa penegakan hukum itu dua kan di situ.
Mulai dari prosesnya.
Ketika hukum itu prosesnya sudah salah.
Terlalu banyak intervensi kekuasaan di situ.
Maka dia tidak akan bisa ditegakkan secara imparsial.
Nah, yang kedua adalah penaatannya, penegakannya.
Nah, yang terjadi sekarang.
Bargain-bargain kekuasaan kan luar biasa.
Di dalam pembentukan hukum di situ.
Bahwa hukum produk politik, ya.
Tapi politik, ketika politik itu adalah beradab, lurus.
Maka produk hukumnya seperti itu.
Debat Pilpres 2019 tahap kedua akan dilaksanakan pada hari Minggu, 17 Februari 2019.
Dengan mengangkat tema energi dan pangan, sumber daya alam, serta lingkungan hidup.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung.